Kita ke informasi selanjutnya. Berita duka datang dari keluarga komedian Cak Lontong.
Ayah kandungnya yang bernama Ladi meninggal dunia di usia yang ke-81 tahun.
Presiden Jokowi sempat melayat ke rumah duka dan mengucapkan bela sungkawa kepada keluarga yang ditinggalkan.
Usai menghadiri hari jadi ke-90 Pondok Modern Darussalam Gontor Ponorogo.
Presiden Joko Widodo menyempatkan diri mengucapkan bela sungkawa terhadap wafatnya Ladi.
Ayah kandung Cak Lontong di rumah duka.
Meski kedatangan Jokowi tidak berlangsung lama, namun Cak Lontong berterima kasih atas kehadiran Presiden.
Presiden juga menyampaikan pesan agar keluarga yang ditinggalkan tabah menghadapi cobaan.
Ladi merupakan ayah kandung Cak Lontong yang meninggal dunia di usia ke-81 tahun.
Ladi meninggal akibat komplikasi penyakit.
Sebelum dimakamkan, jenazah disolatkan langsung oleh Cak Lontong di rumah duka.
Selama hidup almarhum dikenal telah banyak mewariskan karakter lawakan pada Cak Lontong. Inam Tohari.